Beberapa waktu lalu sebelum ke KPU, Ketua Umum Gerindra sekaligus bakal Capres Prabowo Subianto mendeklarasikan.
Diri maju di Pilpres 2024 dan Prabowo juga akan berduet dengan Gibran Rakabuming Raka.
Dan untuk pertama kalinya, Gibran memberikan sambutan di Indonesia Arena, Kompleks Gelora Bung Karno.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
Yang saya hormati Ketua Umum Gerindra, calon Presiden Pak Prabowo.
Tenang saja Pak Prabowo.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
Yang saya hormati para ketua umum partai, Ketua Umum Partai Golkar,
Ketua Umum Partai PAN, Ketua Umum Partai Demokrat.
Ketua Umum Partai Gelora, Ketua Umum Partai PBB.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
Yang paling saya sayangi, Ketua Umum Partai PSI.
Yang saya hormati Abah Habib Lutfi, matur nuwun sanget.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
Kita semua meyakini program-program yang sudah berjalan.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
Tugas kita sekarang.
Melanjutkan dan menyempurnakan.
Hal-hal yang terkait.
Milenial.
Dan jangan lupa.
Pasti kita dukung penuh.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
Generasi muda yang tangguh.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
Dan jangan lupa.
Saya ingin membocorkan beberapa program unggulan.
Dana abadi pesantren ini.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
Sudah ada yang namanya.
Sudah ada yang namanya
Nanti akan kami tambahkan lagi.
Yang berbasis inovasi dan teknologi.
Sekarang sudah ada KIS.
Ada Kartu Indonesia Pintar.
Ada satu lagi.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
Soalnya ini berhubungan.
Dengan ibu dan anak.
Hijau dan energi.
Hijau untuk keberlanjutan.